Ya, untuk Anda yang akan berlibur ke pantai, harap berhati-hati terutama ketika sedang selfie.
Karena di Bengkulu, seorang anak sekolah dasar terseret ombak ketika tengah berfoto selfie dengan keluarganya.
Beruntung korban yang terombang-ambing selama hampir 15 menit bisa diselamatkan oleh petugas dari SAR Bengkulu yang berada di lokasi kejadian.
Dasar dan ayahnya Hermansyah saat rombang ambing di laut lepas di kawasan objek wisata Sungai Suci,
Pondok Kelapa, Kabupaten Bengkulu Tengah. Sebelum diselamatkan, kedua korban sempat terombang-ambing selama hampir 15 menit. Menurut pihak kepolisian, dari keterangan sejumlah
Saksi diketahui peristiwa naas tersebut terjadi murni karena faktor kecelakaan.
Besar menggulung korban tersebut, akhirnya terlepas dari pegangan orang tua. Salah seorang saksi mata menuturkan sebelum tergulung ombak, korban bersama dua anggota keluarga yang lainnya berfoto selfie di tepian karang.
Namun, secara tiba-tiba, ombak besar datang dan menghantam tubuh ketiganya.
Korban Hersa Pratama Putra.
Ikut terbawa arus dan masuk ke laut.
Melihat anaknya terbawa arus, sang ayah langsung terjun dan berupaya menyelamatkan anaknya.
Pasca kejadian, kedua korban yang berhasil diselamatkan langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Bengkulu untuk mendapatkan perawatan.
Heri Supandi, Bengkulu.